Makan ngelap sudah dia kayak Sembarangan.
Dedoyanane makan nih rujak.
Banyak cemilannya nih. Ini cemilan nih. Daripada kita bercanda. Emang apa? Mendingan kita jalan-jalan. Orang tua jalan-jalan mau ke mana sih?
Ikut aja. Jalan-jalan ke kota tua. Wah, elah gede amat nih kota. Gede kayak gua.
Orang tua. Jiwa gue masih jiwa muda. Eh, Bang, dengerin ya. Mau naruh si jande mude. Tuh, lihat no. Biar
Jande mude, dompetnya berisi, Bang. Ngisi banget itu, ngisi banget. Udah, minyak. Sus, sus, sus, sus, sus. Hus, hus, hus, hus, hus.
Kalau ente ngaku berjiwa muda, ngerti kagak sama tradisi? Kan main lo ngomongin sama gua tradisi. Kota tua sudah kelape. Woi, Bang, Kita lagi ya.
Kue apem, kue ape. Enak tuh kue ape Kenyang.
Ya salam, cakep beneran. Lu tahu nggak bang, ini hari-hari apa?
Hari ulang tahun kota kita. Iya benar. Gue lupa nih. Kalau
Ini gua jawab nih. Duduk-duduk di Monas sambil cerita. Iya. Udah di Monas aja, Bang. Monas tuh, Bang. Iya. Duduk, duduk, duduk, duduk, kita duduk.
Enaknya sambil makan paya. Paya.
Selamat ulang tahun Kota Jakarta.
Semoga makin jaya.